Yang paling penting tidak hanya sebatas seremoni atau peringatan karena hari kelahiran Pancasila setiap tanggal 1 Juni saja.
Tapi bagaimana itu tadi mengamalkan nilai-nilai Pancasila di dalam kehidupan sehari-hari.
Jangan sampai luntur.
Bahasa kerennya membumikan Pancasila.
Nah, untuk caranya membumikan Pancasila ada banyak cara masyarakat untuk bisa memperingati hari lahir Pancasila.
Atau menunjukkan dan mengamalkan dari spirit Pancasila itu.
Lalu seperti apa musisi Adi MS memaknai hari lahirnya Pancasila dalam kondisi atau cuaca politik, iklim politik seperti saat ini?
Sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Skype saat ini ada musisi ADMS.
Hai Mas Adi.
Hai, kita masih agak kurang, kita nggak kedengeran nih suaranya Mas Adi nih.
Oh, sudah kedengaran. Oke. Mas Adi, sebelum saya tanya mengenai
Bagaimana spirit Pancasila Anda resapi?
Saya pengen tanya mengenai Anda tadi pagi kan datang atau hadir atau mungkin memimpin orkestrasi di Gedung Pancasila.
Untuk memperingati hari lahir Pancasila kali ini.
Dengan cuaca politik atau iklim politik suasana seperti sekarang.
Apa yang bisa Anda rasakan dari peringatan hari lahirnya Pancasila tadi pagi, Mas Adi?
Ya, tadi ya alhamdulillah diberikan kepercayaan.
Untuk membawakan lagu-lagu perjuangan dengan orkes saya.
Dan itu buat saya ya tentu membanggakan karena juga menyenangkan.
Karena saya selama ini cukup lama gundah mengenai situasi diri kita.
Mana ternyata melalui musik ada yang bisa kita lakukan.
Tidak kurang pentingnya dibandingkan dengan orasi-orasi yang sering didengungkan gitu ya.
Dan seperti di Balai Kota kemarin.
Kalau dalam yang agak formal kemarin dalam acara itu.
Satu perjuangan yang dibuka kemarin.
Dan lebih menginspirasi masyarakat.
Semangat kebangsaan.
Iya, Mas Adi, mungkin yang juga membanggakan kalau kita lihat.
Bagaimana cara warga atau masyarakat Indonesia ini memperingati hari kelahiran Pancasila.
Ada Pekan Pancasila.
Mas Adi juga mungkin salah satunya yang memposting gambar dan juga tulisan dengan hashtag ini.
Saya Pancasila begitu.
Tapi kalau misalnya Mas Adi lihat apa yang terjadi di Indonesia.
Di tanah air belakangan ini.
Seperti apa sih orang-orang atau warga Indonesia mengamalkan nilai-nilai Pancasila di kehidupan sehari-hari?

Sebenarnya.
sudah sesuai atau tidak
Wajar aja, aman.
Aja.

Hal yang mengusik saya.
Di mana beberapa tahun belakangan ini ternyata pendidikan Pancasila di sekolah kan banyak dihilangkan gitu ya.
Banyak tidak dilakukan.
Dan upacara-upacara hari Senin dan sebagainya yang nyanyi lagu.
Perjuangan yang zaman saya sekolah dulu itu pasti ada.
Sekarang yang sekolah yang tidak ada gitu ya.
Kemudian ujung-ujungnya kemarin ini dalam kontestasi di pilkada kemarin.
Kita melihat bahwa adanya isu SARA yang membuat pecahan belakangan ini.
Jadi kalau saya lihat yang soal perpecahan ini dari utara.
Yang juga sayangnya Pancasila di sekolah juga kurang.
Dan maka kondusif untuk hal yang tidak baik itu.
Saya kira ini menjadi titik kebangkitan masyarakat.
Terhadap pentingnya merawat Pancasila.
Tiba-tiba tanpa terlalu diindoktrinasi begini begitu.
Rasanya kita melihat kesadaran yang sama.
Kegundahan yang sama dari masyarakat luas.
Begitu satu bicara saya Indonesia, saya Pancasila.
Yang lain juga bikin foto yang collage dan sebagainya.
Saya undang ke Balai Kota tempo hari.
Bukan soal pilihan nomor berapa, nomor berapa, tetapi lebih ke NKRI, Pancasila.
Itu langsung ada sambung rasa.
Dan saya kira ini jadi kebangkitan Pancasila mudah-mudahan.
Selain memimpin orkestra.
Hari Kamis kemarin bersama Presiden dan juga sejumlah menteri.
Ini kabarnya nanti hari Sabtu besok.
Artinya besok ya, besok hari.
Ini akan juga bikin kayak apa konser kecil ya.
Di salah satu tempat hiburan atau pusat perbelanjaan yang ada di Jakarta Selatan.
Mungkin boleh diinformasikan, Mas.
Ini bukan konser semata-mata.
Seperti ada alat band segala macam.
Jadi di Citos Cilandak itu.
Hari Sabtu tanggal 3 jam 3 siang.
Itu bukan saya yang bikin, saya hanya salah satu partisipan aja.
Ada Kevin Aprilio anak.
Jadi mereka rata-rata mau ikutan sukarela.
Ada yang nyanyi dengan bisikan.
Tapi beberapa simplikasi testimoni mereka mengenai Pancasila.
Mengenai kebangsaan umumnya gitu ya.
Gitu. Terus ada kultum tentunya menjelang buka gitu.
Mas Adi, ini yang terakhir dari saya.
Saya mungkin kita semua apresiasi bagaimana langkah-langkah industri kreatif.
Bisa mengamalkan dan juga memperingati hari lahir Pancasila.
Dengan cara-cara yang sangat elegan.
Sangat damai dan sangat kreatif.
Tapi juga ada sebagian kelompok nih Mas Adi.
Yang mengatakan bahwa.
Apa namanya, aksi-aksi simpatik yang kreativitas seperti ini juga ternyata.
Mungkin saja bisa berpotensi.
Atau mungkin semakin membuat polarisasi di masyarakat itu semakin tajam.
Gimana seorang Addie MS dengan industri kreatifnya bisa mengamalkan Pancasila?
Tapi tidak dengan tuduhan tuduhan atau tudingan tudingan ini bisa membuat masyarakat itu.
Apa namanya, terpecah-pecah gitu, Mas Adi?
Ya, tentunya kita menghimbau jangan sampai ada yang datang dengan atribut-atribut.
pilkada kemarin.
Misalnya soal misalnya pakai baju kotak-kotak.
Kita sangat tidak inginkan ada yang datang pakai pasti kotak-kotak.
Sebenarnya ya itu hak masing-masing ya.
Cuma untuk supaya kita di sini lebih semangat kebersamaan gitu ya.
Udah dress code dan merah gitu.
Merah putih lah gitu.
Kemudian juga kita coba.
Panitianya coba mengajak dari pendukung.
Atau tiga kemarin gitu ya.
Sebisa mungkin mereka juga datang.
Semuanya gitu, jangan hanya satu golongan aja.
Tapi memang tidak mudah.
Ada beberapa punya persepsi.
Oh, ini masih hubungan ke situ.
Enggak, insya Allah itu udah selesai gitu.
Yang diungkit-ungkit gitu.
Pentingnya kita merekam RI supaya tidak.
Karena ada namanya.
Kekhawatiran beberapa pihak menginginkan NKRI ini harus begini.
Harus begitu, nanti dibikin versi ini, versi itu.
Balik ke apa yang kita sudah nikmati.
Rahmat Allah ini bisa bersatu dalam perbedaan. Itu yang kita ingin.
Terima kasih, Mas Adi.
Atas waktunya di CNN Indonesia.

Dan yang terakhir, jangan pernah berhenti. Bersama teman-teman musisi lainnya juga.
Atau jangan pernah bosan mencintai Indonesia ya Mas Adi.
Terima kasih Mas Adi.
Kasih, Mas.